Restrukturisasi perusahaan asuransi terkemuka di Indonesia, AJB Bumi Putra, saat ini jalan di tempat.
Kondisi ini tepat pada ulang tahun AJB Bumi Putra yang ke-100.
Belum genap setahun berjalan, PT Asuransi Jiwa Bumi Putra atau PT AJB dikembalikan ke pangkuan Evergreen.
Dan harus bersulih nama seiring dengan dibatalkannya kerjasama kedua pihak.
Akibatnya restrukturisasi AJB Bumi Putra saat ini jalan di tempat.
Pada 12 Februari 2017, perayaan ulang tahun AJB Bumi Putra ditandai dengan peresmian PT Asuransi Jiwa Bumi Putra.
Atau juga PT AJB, cucu usaha hasil hibrid perusahaan dengan mantan mitra perusahaan PT Evergreen Investco Tbk.
Sebelumnya setelah mengetahui kondisi keuangan PT AJB.
Otoritas Jasa Keuangan OJK berniat menyelamatkan PT AJB Bumi Putra pada tahun ini.
Namun skema penyelamatan tersebut masih digodok bersama pengelola pada November 2017.
OJK menyebut skema akan lebih berorientasi pada pemegang polis.
Skema lama penyelamatan AJB Bumi Putra melalui penerbitan saham atau right issue oleh PT Evergreen Investco.
Yang kini telah berubah nama menjadi PT Bumi Putra Investasi Indonesia.
Serta melalui pelepasan sebagian aset perusahaan.
Hingga Desember 2016, jumlah aset AJB Bumi Putra mencapai 11,3 triliun.